Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Selamat malam teman-teman semua.
Kita akan sampaikan hasil kerja tim di lapangan yang dilakukan sejak kemarin.
Sampai dengan tadi sore dan malam ini.
Terkait dengan dugaan pemberian suap di Kabupaten Lampung Tengah.
Lebih lanjut silakan Pak Laude untuk menyampaikan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Malam ini kami akan menjelaskan beberapa hal yang berhubungan dengan
Peristiwa tertangkap tangannya sejumlah orang di Lampung dan Jakarta.
Namun sebelumnya saya ingin mengucapkan terima kasih kepada Mapolda Lampung.
Yang telah membantu di dalam proses penyelesaian.
Dan proses penyelidikan dan penyidikan yang tertangkap tangan di Lampung.
Yang sampai sekarang masih.
Memerlukan bantuan baik dari segi keamanan maupun dari tempat untuk.
Pemeriksaan orang-orang yang telah ditangkap semalam.
Perlu kami sampaikan bahwa menyampaikan bahwa informasi tentang peristiwa tangkap tangan.
Yang dilakukan oleh KPK kemarin terkait dengan pinjaman daerah pada APBD.
Kabupaten Lampung Tengah.
tahun anggaran dua ribu delapan belas
Sekali lagi saya sampaikan bahwa KPK sangat menyesalkan masih terjadinya praktek korupsi.
Yang melibatkan kepala daerah dan anggota DPRD yang saat ini terjadi di Lampung Tengah.
Perlu pula kami sampaikan bahwa setelah menerima informasi dari masyarakat.
Dan melakukan serangkaian kegiatan penyelidikan dengan meminta keterangan.
Sejumlah pihak dan kegiatan tertutup lainnya.
KPK melakukan serangkaian tangkap tangan pada hari Rabu, tanggal 14 Februari 2025.
Dan hari Kamis, hari ini tanggal 15 Februari di 2018 di tiga lokasi.
Yakni Jakarta, Bandar Lampung, dan Lampung Tengah.

Yang terdiri dari 8 orang diamankan di Jakarta.
Dan 11 orang di Bandar Lampung dan Lampung Tengah.
Mereka-mereka adalah MUS.
Wakil Ketua DPRD Kabupaten Lampung Tengah.
Anggota DPRD Kabupaten Lampung Tengah.
TR, Kepala Dinas Bina Marga Kabupaten Lampung Tengah.
ZA, anggota DPRD Lampung Tengah.
RR, anggota DPRD Lampung Tengah.
Ika, anggota DPRD Lampung Tengah.
S, Sekwan DPRD Kabupaten Lampung Tengah.
ADR, Kepala Bidang PUPR Kabupaten Lampung Tengah.
Swasta dan kontraktor.
Dan satu orang ajudan dan dua orang supir.
Kronologis kejadiannya adalah sebagai berikut.
Pada hari Rabu 14 Februari.
Tim KPK mengamankan 10 orang di Lampung Tengah.
Yaitu sekitar pukul 14 waktu Indonesia Barat.
Tim mengamankan A di sebuah restoran di Lampung Tengah.
Kemudian mengamankan NSW di rumahnya pukul 15.
Di sini tim juga mengamankan uang.
Setelah itu S diamankan di Bandar Lampung.
Sekitar pukul 17.
Adk diamankan di rumahnya.
Sekitar pukul 18.
Tim juga mengamankan uang Rp1 miliar.
Dalam kardus di mobil CRV hitam milik ADK.
Tim juga mengamankan.
R bersama rekannya S di jalan dalam perjalanan ke Bandar Lampung dari Lampung Tengah sekitar pukul 18.
N diamankan di rumahnya di Lampung Tengah sekitar pukul 19.
JNS diamankan di rumahnya sekitar jam 20.
Bersama 8 orang tersebut, tim juga mengamankan 2 orang supir.
Orang tersebut kemudian dibawa ke Mapolda Lampung untuk menjalani pemeriksaan awal.
Di Jakarta, tim KPK mengamankan 8 orang di dua hotel berbeda di Jakarta Pusat sekitar pukul 17.
Ya, itu di hotel pertama tim mengamankan 5 orang, yaitu TR, AAN, ADR, I, dan K.
Di hotel kedua, tim mengamankan 3 orang, yaitu Z, R, dan IK. Hari ini tanggal
15 Februari sekitar pukul 15 waktu Indonesia bagian Barat di Bandar Lampung.
KPK juga mengamankan ajudan bupati. Setelah itu tim.
Koordinasi dengan Polda Lampung dan sekitar pukul 18.20 WIB, Bupati Lampung Tengah sudah bersama tim dan kemudian diamankan, dilakukan pemeriksaan awal. Malam ini akan dibawa ke kantor KPK.
Selain uang 1 miliar dan 160 juta rupiah, tim juga mengamankan sejumlah dokumen terkait persetujuan pinjaman daerah. Konstruksi perkaranya adalah sebagai
Uang untuk anggota DPRD Kabupaten Lampung Tengah terkait persetujuan DPRD atas pinjaman daerah kepada PT SMI sebesar 300 miliar.
Yang akan direncanakan untuk digunakan bagi pembangunan proyek infrastruktur yang akan dikerjakan oleh Dinas PUPR di Kabupaten Lampung Tengah.
B. Untuk mendapatkan pinjaman tersebut.
Dibutuhkan surat pernyataan yang disetujui dan ditandatangani bersama antara.
DPRD Kabupaten Lampung Tengah sebagai persyaratan Memorandum of Understanding dengan PT SMI. Untuk
Memberikan persetujuan terhadap tanda tangan surat yang, mohon maaf, untuk memberikan persetujuan atau.
Tanda tangan surat pernyataan tersebut diduga terdapat permintaan dana sebesar Rp1 miliar.
Diduga atas arahan Bupati, dana tersebut diperoleh dari kontraktor sebesar 900 juta.
Rupiah, sedangkan yang 100 juta lainnya untuk menggenapkannya menjadi 1 miliar.
Berasal dari dana taktis Pemda Lampung Tengah.
Dalam komunikasi muncul kode cheese atau keju sebagai sandi untuk sejumlah uang yang.
Dipersyaratkan agar pihak DPRD menandatangani surat pernyataan tersebut. Setelah melakukan
Pemeriksaan 1 x 24 jam dilanjutkan dengan gelar perkara sore tadi, disimpulkan adanya dugaan tindak.
Pidana korupsi memberikan atau menerima hadiah atau janji kepada anggota DPRD Kabupaten Lampung Tengah.
Terkait persetujuan pinjaman daerah untuk APBD Lampung Tengah 2000.
KPK meningkatkan status penanganan perkara ke penyidikan dan menetapkan 3 orang tersangka.
Yaitu yang sebagai pemberi adalah TR, Kepala Dinas Bina Marga Kabupaten Lampung Tengah.
Dan yang diduga sebagai penerima JNS, Wakil Ketua DPRD Kabupaten Lampung Tengah, dan RUS, anggota DPRD Kabupaten Lampung Tengah.
Perlu pula kami sampaikan bahwa yang disangkakan adalah kepada pihak yang diduga pemberi.
Yakni TR disangkakan dengan melanggar pasal 5 ayat 1 huruf A atau huruf B.
Atau pasal 13 Undang-Undang.
Pasal 5 ayat 1 huruf A atau huruf B atau pasal 13 Undang-Undang 31 tahun 98.
Tentang pemberantasan tindak pidana korupsi.
Sebagaimana telah diubah dengan Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2011.
Junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP.
Sebagai pihak yang diduga penerima, JNS dan RUS.
Disangkakan pasal 12 huruf A atau huruf B.
Atau pasal 11 Undang-Undang Nomor 31 Tahun 1995.
Tentang pemberantasan tindak pidana korupsi.
Sebagaimana telah diubah dengan Undang-Undang Nomor 20.
Junto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP.
Demikian penjelasan dari kami.
Terima kasih Pak Laude.
Sebelum sesi tanya jawab.
Kita akan perlihatkan barang bukti yang sudah didapatkan oleh tim di lapangan.
Dipersilakan pada tim dari penindakan.
Itu kardus tadi yang kita temukan di mobil CRV hitam.
Kemudian uang dalam plastik hitam itu yang kita temukan di rumah salah satu saksi tadi kemarin sore.
Silakan kalau ada pertanyaan sesi pertama.
Seperti biasa, cukup dua sesi saja.
Sesi pertama satu.
Dua, cukup dua orang ya.
Saya kira karena Sabir ini biasanya pertanyaannya banyak.
Jadi kita coba mulai dari belakang.
Selamat malam Pak Syarif dan Mas Febri.
Ini tadi sempat.
Saya nggak banyak-banyak nanyanya, ini masalah.
Tadi ada penerimaan.
Atas arahan Bupati yang diperoleh 900 juta.
Kemudian 100 juta berasal dari dana taktis Pemda.
Ini sebenarnya konstruksinya seperti apa sih, Pak?
Maksudnya dari pemerintah yang menyuap ke DPRD.
Atau dari swastanya?
Nah ini tadi kurang dijelaskan lebih rinci.
Kemudian bupati ini kan statusnya saat ini sedang nyagup ya Pak.
Nah, ini kan dari kemarin sudah ada 3 kepala daerah yang juga ditangkap.
Dan sedang dalam rangka mengikuti pilkada.
Nah ini apakah nantinya jika kemudian yang bersangkutan ditetapkan sebagai tersangka ini
Langkah apa yang nantinya harus dilakukan KPK agar para petahana ini tidak memanfaatkan jabatannya sekarang?
Untuk justru membiayai kampanyenya, Pak.
Padat sekali pertanyaan.
Nggak lupa.
Silakan. Ya.
Konstruksinya ini agak berbeda dengan kasus-kasus biasanya.
Karena sebenarnya bupati atau pemerintah daerah itu ingin meminjam uang sebesar 300 miliar kepada PT SMI.
PT SMI ini adalah BUMN di bawah Kementerian Keuangan.
Jadi kan anggaran pendapatan belanja daerah itu bisa dari pinjaman.
Dari BUMN salah satunya.
Tetapi untuk mendapatkan pinjaman itu bupati tidak bisa melakukannya sendiri.
Harus ada persetujuan dari DPRD.
Pada saat itulah akhirnya muncul kata cis itu.
Katanya kalau tidak ada cheese-nya, nggak ada kejunya, tidak akan ditandatangan persetujuan itu.
Akhirnya dicarikanlah uang 1 miliar itu.
Itu berasal dari yang 100 juta itu berasal dari dana taktis di Pemda.
Sedangkan yang 900 jutanya itu berasal dari.
Kontraktor yang biasa mengerjakan juga proyek-proyek yang ada di situ.
Setelah diserahkan yang 1 miliar itu.
Maka pada saat itu pula ada penandatanganan persetujuan dari.
Apa namanya, dari DPRD.
Untuk MOU-nya itu bisa ditandatangani.
Yang jadi pemberinya adalah dari Pemda kepada.
DPR.
Dengan uang yang berasal dari pinjaman dari kontraktor.
Sedangkan yang berhubungan dengan pilkada.
Yang kebetulan yang Pak Bupati salah satunya mencalonkan diri jadi gubernur.
Untuk sementara informasinya belum mengarah kepada soal pemilihan kans.
Yang OTT kemarin yang berturutan itu jelas sekali.
Satu adalah untuk dimanfaatkan untuk dana kampanye gitu kan.
Kalau yang ini agak berbeda, agak berbeda.
Ini betul-betul bahwa.
Ini memang harus disesalkan.
Mengapa sesama pemerintah DPRD itu dan
Legislatif dan eksekutif di daerah itu saling malak seperti itu.
Ini kan DPRD memalak atau ini.
Eksekutif, ya, kepala daerah.
Selalu ada uang ketok atau uang tanda tangan seperti itu.
Ini yang betul-betul yang membuat tidak sehat.
Dan saya pikir ini perlu menjadi perhatian dari seluruh.
Negara ini, termasuk para pejabat-pejabat tinggi dan pengurus-pengurus partai di Republik ini.
Pikir itu aja dulu.
Pak Syarif, saya mau nanya soal PT SMI dan 300 miliar infrastruktur.
Itu kan pengajuannya kalau saya tidak salah dibahas oleh Pak Bupati Mustafa ini.
Sekitar 21 November 2017 saat rapat paripurna untuk pembahasan rancangan APBD.
Masuk di dalamnya adalah peminjaman 300 miliar ke PT SMI.
Setelah itu dan sebelum pengesahan di Februari ini.
Itu kan ada pertemuan, Pak, di Jakarta.
Nah, kebetulan ada beberapa pihak lain kan yang ditangkap di Jakarta ya Pak.
Nah, ada dua pertanyaan terkait dengan ini.
Apakah KPK sudah mengetahui kesepakatan sebelumnya pada saat November, Desember sampai Januari terkait dengan uang itu?
Atau misalnya kata cheese itu atau keju permintaan uang itu baru muncul pada Januari.
Karena kan pembahasan tutup rancangan itu sekitar bulan Desember dan baru dimulai lagi Januari, Pak.
Yang kedua soal dua daerah.
Ini kan penangkapan dua daerah, Pak ya.
Kalau dilihat secara lokusnya itu kan lintas pengadilan negeri.
Tapi ini agak jauh sebenarnya.
Apakah nantinya misalnya pengenangan kasus ini bisa di Jakarta?
Karena kan TKP-nya juga ada di Jakarta, Pak.
Yang ketiga, saya sambung ke Mbak Riana tadi soal ini Pak, sebenarnya terlepas dari uang ini bukan untuk ongkos pilkada atau bukan ongkos pilkada ya Pak.
Kalau dilihat beberapa kepala daerah yang ditangkap KPK, itu bukan soal urusan hanya logistik pilkada, Pak.
Tapi mengembalikan ongkos yang sudah dikeluarkan di.
pak ini ada di jakarta
Kaitannya begini maksud saya.
Uang ini dari 900 juta dari kontraktor, Pak.
Gubernur Bengkulu 1 miliar dari kontraktor juga, Pak.
Kemudian pada saat dia naik itu diberikan proyek.
Nah, pertanyaan saya sederhana.
Dari 300 miliar yang sudah disahkan, dipinjamkan oleh PT SMI, kemudian ada 900 juta dari kontraktor, apakah misalnya kemudian ada kesepakatan antara Mustafa selaku calon gubernur
Bengkulu dari tiga partai itu ingin dan menyampaikan kepada kontraktor itu untuk mendapatkan proyek dari proyek infrastruktur hasil peminjaman 300 juta.
Jadi bukan soal ongkos logistiknya, Pak.
Tapi uang itu dipakai untuk memuluskan, nanti diputar balik untuk dapat proyek.
Pertanyaan keempat saya.
Soal ini, Pak.
Ada hal menarik kalau kita lihat kepala daerah yang ditangkap KPK belakangan.
Selalu menggunakan kode.
Iya kan, Pak?
Artinya hal ini selalu berulang dan terulang dan selalu berubah.
Saya tidak ingin menyinggung hal lain.
Nah, bagaimana KPK menyikapi dan melihat intensitas penggunaan kode atau sandi atau simbol dalam ilmu komunikasi atau istilah yang disebut oleh orang awam begitu, Pak.
Dalam transaksi korupsi yang selalu dipergunakan.
Kepala daerah, khusus kepala daerah loh Pak.
Saya tidak menyinggung ke penyelenggara negara yang lain.
Karena sebelumnya kan ada itunya untuk Jombang.
Sebelumnya lagi masih ada lagi soal Taufikur Rahman itu meter.
Jadi kenapa selalu berulang, Pak?
Apakah memang modus itu selalu dipakai dan mereka bisa mengetahui bahwa KPK kalau nangkap harus dirubah kode sandi atau simbol atau istilahnya itu agar tidak tertangkap.
Terima kasih, Pak.
Banyak sekali, ada beberapa hal yang belum bisa kami jawab.
Karena pertama bahwa apakah ini ada janji-janji yang telah diberikan oleh kepala daerah kepada orang yang meminjamkan uang yang 900 juta tadi.
Itu belum bisa kami sampaikan karena beliau juga masih dalam perjalanan untuk menuju ke sini.
Dan oleh karena itu.
Nanti akan didalami dalam proses penyelidikan yang akan dilakukan hari ini dan mungkin besok.
Nanti kita lihat apa yang terjadi.
Mengenai tentang pilihan dari pengadilan pengadilan mana yang akan menyidangkannya.
Ya, bisa saja.
Sebenarnya salah satunya di sana atau di sini.
Bahkan sebenarnya kalaupun dianggap di daerah.
Itu agak rawan biasanya bisa ditarik ke Jakarta dengan meminta persetujuan dari pengadilan tentunya.
Soal sandi ini memang menarik.
Makanya Sabir pernah menulis buku Sandi itu kan.
Dan tebal sekali.
Dan sandi-sandi itu selalu dipakai.
Bukan cuma pada akhir-akhir ini, tapi dari dulu-dulu.
Jadi sekaligus ini menunjukkan bahwa mereka membicarakan sesuatu yang memang bertentangan dengan hukum sebenarnya.
Kalau mereka membicarakan sesuatu yang tidak ada larangannya di dalam hukum, ya terang-terang saja.
Kalau kalian misalnya sama wartawan bicara, ayo kita makan di belakang gedung.
Atau ayo kita beli.
Makanan di seberang kan tidak pakai kode-kode.
Karena memang itu bahasa yang biasa kita pakai setiap hari.
Jadi koruptor itu dia juga mengembangkan sandi-sandi.
Bahkan kadang sandinya itu nanti dilihat dalam konteksnya baru kita paham.
Saya pikir itu saja.
Kecuali ada yang saya lupa.
Selamat malam, Pak Laode, Pak Febri. Saya ingin nanya.

Atau sebelumnya sempat disampaikan bahwa KPK ingin menghasilkan.
Pilkada yang bersih untuk tahun 2018 ini.
Dan kalau dikaitkan dengan beberapa peristiwa OTT yang terjadi beruntun.
Apakah memang fokusnya saat ini untuk penindakan OTT hanya terfokus kepada
Calon kepala daerah atau petahana yang saat ini akan berlaga di pilkada.
Atau kalau misalnya ada yang di luar dari itu juga termasuk dalam ranah penindakan KPK.
Karena sebelumnya sempat disampaikan ada tim Korsupgah yang disebar di hampir semua provinsi di Indonesia untuk memantau secara langsung. Terima kasih.
Ya.
Itu memang salah satu program kita.
Kita punya kajian yang salah satunya itu tentang partai politik dan pemilu.
Dan macam-macam yang bekerja sama dengan LIPI.
Dan itu kita juga sudah jelaskan kepada partai-partai politik termasuk ke DPR.
Kita melihat bahwa ongkos untuk menjadi seorang kepala daerah itu besar.
Bahkan menurut beberapa studi yang dilakukan oleh LIPI.
Misalnya untuk menjadi bupati itu ya sekurang-kurang orang itu menyiapkan 50 miliar.
Sedangkan kalau mau jadi gubernur sekurang-kurangnya 100 miliar.
Jadi ongkosnya memang mahal.
Oleh karena itu memperbaiki untuk menghilangkan apa yang disebut dengan money politik itu penting sekali.
Agar kita mendapatkan.
Pimpinan daerah yang mempunyai kapabilitas dan integritas yang baik.
Karena dengan banyak sekali sebenarnya calon-calon yang baik.
Dia tidak bisa bersaing diakibatkan oleh kurang uang.
Sehingga tidak bisa terpilih.
Tapi apakah KPK betul menyasar petahana incumbents?
Tidak ada sama sekali.
Enggak ada.
Ya, karena memang buktinya memang ada.
Jadi kalau misalnya tidak ada buktinya kan tidak mungkin dilakukan.
Tapi apakah betul KPK sedang konsentrasi untuk itu?
Bahkan sebenarnya kami.
KPK bahkan bekerja sama dengan itu.
Dengan Mabes Polri.
Dengan Mabes Polri yang kita ingin bahwa.
Pesta demokrasi ini jangan dikotori dengan.
Dengan politik uang.
Jadi saya juga berpesan kepada para calon yang sedang.
Mau menjadi bupati, wali kota, atau gubernur.
Bersainglah dengan baik.
Karena Polri dan KPK betul-betul ingin melihat bahwa pesta demokrasi ini berjalan dengan baik.
Agar kita mendapatkan pemimpin daerah yang berkualitas.
Berintegritas dan mumpuni.
Itu yang ingin kami rekomendasikan.
Dan kepada masyarakat.
Sudah saatnya masyarakat juga sadar bahwa.
Jangan mengharapkan amplop dari calon anggota legislatif maupun dari pemimpin daerah.
Karena yang begini-begini ini yang akan merusak ke depan.
Yang merusak program pemerintah tidak berjalan dan sebagainya karena.
Ya itu, setiap masyarakat calon pemilih itu selalu berpikiran juga diberi uang.
Bahkan misalnya sekarang kalau juru kampanye datang.
Telah diberikan program kerjanya.
Banyak masyarakat yang mengatakan bahwa.
Cuma begini doang, mana lampirannya seperti itu.
Iya, itu terus terang-terangan masyarakat itu meminta.
Baik itu dalam bentuk amplop.
Baik itu dalam bentuk sembako.
Baik itu dalam bentuk yang lain-lain.
Jadi masyarakat Indonesia.
Juga harus dididik.
Jangan lagi meminta dan mengharapkan pemberian dalam bentuk uang.
Selamat malam, Pak Laude.
Jadi ini untuk mempertegas saja status dari Fajar dari kumparan.com.
Jadi Pak Laude.
Untuk mempertegas aja ya, ini dari status Bupati Lampung Tengah sendiri.
Sebab kemarin kan ramai diberitakan statusnya ini tersangka.
Sekarang ini setelah ditangkap.
Bagaimana ya status dari beliau?
Untuk sementara yang tersangka itu ada 3 orang.
Sebagai pemberi adalah TR.
Sedangkan penerima JNS dan RUS.
Sedangkan beliau masih.
Sampai saat ini masih sebagai saksi.
Soal ini, Pak.
Ini kan rangkaian ya, Pak.
Ada pertanyaan yang menggelitik sebenarnya.
Ketika KPK menangkap seseorang.
Yang baru dibawa hari ini.
Kemudian sudah ditetapkan tersangka yang lain begitu, Pak.
Saya tiga orang tersangka.
Yang tadi tanyakan teman dari Kumparan itu.
M atau Mustafa tidak ditetapkan tersangka ya Pak.
Nah, bagaimana KPK menjelaskan kepada publik?
Terkait dengan definisi OTT itu.
Maksudnya tangkap tangan itu seperti apa, Pak?
Karena kan peristiwanya berbeda.
Penerimaannya sudah terjadi.
Tadi malam itu.
Mustafa itu batal.
Batal tertangkap, baru ditangkap hari barusan gitu.
Jadi tolong diperjelas ke publik.
Definisi tangkap tangan itu bagaimana, Pak?
Karena kan beda rangkaian nih.
Maksudnya dalam satu hari.
2 hari beda rangkaian yang sebelumnya ditangkap.
Sudah lebih dulu.
Ini baru tangkap si bupati hari ini.
Maksud saya tolong diperjelas.
maksudnya bukan kronologis
Tapi definisi yang bisa diterima masyarakat secara umum.
Ya, tertangkap tangan itu sebenarnya kita juga masih memakai.
Definisi yang ada di dalam KUHAP.
Jadi tertangkap pada.
Saat tentu setelah.
Masih ingat?
Ya, ketika barang bukti ditemukan.
Dan satu lagi.
Ya, atau diteriakin orang ramai.
Sesudah kejadian yang tidak terlalu lama.
Dan sebenarnya rangkaiannya satu.
Tetapi supaya fair.
Ini juga perlu saya sampaikan bahwa.
Sekarang ini kita.
Pemeriksaannya belum selesai di Mapolda.
Oleh karena itu supaya fair.
Dibawa ke sini dulu.
Nanti besok atau setelah diperiksa.
Status beliau bisa lebih dijelaskan.
Apakah dia tetap saksi?
Apakah dia tersangka.
Tapi rangkaian kejadiannya sama.
Dalam waktu yang bersamaan.
Tetapi kan kita harus lihat juga perannya dia.
Peran masing-masing orang itu.
Misalnya kan kita mengamankan itu adalah 9.
19 orang.
Tetapi kan tidak semuanya dijadikan tersangka.
Karena memang perannya tidak merupakan pelaku.
Bahkan dia ada di situ sebagai supir itu dia tidak.
Jadi seperti itu.
Jadi untuk adilnya kepada beliau juga.
Kita harus periksa dengan seksama.
Sebelum kita menentukan status beliau.
kalau tidak ada

Saya kira ya, kalau tidak.
Ada.
Ya, itu tadi.
Dari hasil pemeriksaan yang kita mendapatkan.
Informasi yang lengkap dan cukup.
Bahwa hanya dua orang itu yang bisa kita jadikan tersangka.
Tidak semuanya kita jalan bersama itu kan mengetahui semua kejadian.
Alat seperti itu.
Jadi memang hanya dua saja yang terlibat secara intens.
Dalam peristiwa ini.
Tapi kenyataannya tidak selalu begitu kan.
Di dalam operasionalnya.
Bahkan ada 1, 2, 3 orang yang menentang, mereka juga berasal dari berbagai partai politik kok.
Tetapi ya biasa ada yang dominan di dalam situ, dia yang meminta seperti itu.
Jadi tidak selalu harus seluruh anggota DPRD seperti itu.
Saya pikir itu. Terima kasih banyak.
Oke, saya kira cukup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam.